Masa kepemimpinan Anies Sandi terdapat perbedaan dekorasi serta tata ruang di Balai Kota.
Salah satunya ruangan Wakil Gubernur Sandiaga Uno yang diubah secara total dari tatanan periode Ahok Jarot.
Di hari ulang tahun DKI Jakarta yang ke-491 dan tentunya berbeda kepemimpinan.
Dari periode sebelumnya, ada juga perubahan yang sangat jelas.
Terutama kasusnya ini terkait dengan desain ruangan dari Gub dan juga Wakil Gubernur.
Saya diajak sama Pak Sandi nih, Wakil Gubernur DKI Jakarta, untuk check and recheck ya, Pak.
Ini media pertama nih.
Bapak boleh kita diajak, Pak?
Sebenarnya Pak, ini apa sih Pak latar belakang Bapak merubah?
Dulu waktu saya pertama masuk ke ruangan ini, saya desain bahwa ini ruangan wakil gubernur.
Terus ini tempat entrance-nya masuk dan di sini kayak ada seperti kayak holding room gitu.
Dan di.
Bagian dalam di sebelah sini ini buat saya sendiri nih.
Dari sini, ini ruangannya gede banget.
Dan saya walaupun pernah punya ruangan besar juga di dunia usaha.
Lihat, waduh, kok ini ruangan gede seperti ini, dingin.
Itu kok cuma saya sendiri gitu loh.
Ya, saya pengen ini sebuah mindset baru di Pemprov DKI bahwa.
Kita akan mulai sesuatu dengan transparan, profesional, terbuka, dan cepat.
Saya ingin semuanya dilakukan dengan tingkat velocitas yang sangat sangat tinggi gitu.
Jadi tidak ada lagi birokrasi.
Mereka semua datang.
Saya punya juga one rule yang sangat penting, yaitu 24 hour rule.
Jadi lihat meja saya di sini.
Meja saya nggak ada file sama sekali.
Mejanya kosong karena setiap surat atau dokumen yang masuk.
Dalam 24 jam harus pergi.
Jadi ini nggak boleh ada di sini.
Jadi ini meja saya.
Ini kalau ada tamu buat makan di sini.
Terus kalau saya lagi suka terima tamu, saya duduk di sini di beanbag.
Jadi ini kan standarnya coworking space harus ada bean bag.
Jadi ya buat kita sangat rileks.
Teman-teman juga punya assign locker.
Jadi mereka nggak boleh ninggalin dokumen.
Atau di atas meja semua.
Harus masuk loker.
Semuanya harus bersih.
Dan ini adalah zaman now.
Teman-teman bisa beradaptasi dari startup.
Dari perusahaan-perusahaan tech dan perusahaan digital.
Itu akan menjadi satu penekanan untuk paling tidak di kantor wakil gubernur.
Yang banyak mengeksekusi program-program yang dijalankan oleh Pemprov DKI dan Pak Gubernur sendiri.
Apa sih Pak yang kemudian kalau kita lihat
ini boleh saya duduk sini ya pak
Ini kursi wakil gubernur.
ini kursi wakil gubernur
ya itu kursi wakil gubernur
Ada bedanya sama kursi yang lain.
Jadi dulu ini kan ada settingan untuk ada tulisan wakil gubernur. Oh iya, di situ gede.

Gila gargantuan.
Itu Bapak apain, Pak, akhirnya?
Saya kembalikan ke Biro Umum.
Saya bilang ini bisa dipakai nanti untuk para kepala dinas atau seandainya nanti.
Wakil gubernur setelah saya tuh menginginkan meja segede itu juga.
Saya bilang saya perlu meja nggak gede-gede.
Cuman buat disposisi dan kadang-kadang saya conference call pakai earphone di sini.
Ini cuma segini saya juga udah cukup.
Dan kita nggak, saya belajar di dunia usaha, kita nggak usah ada yang terlalu berlebih.
Pokoknya yang nyaman aja lah bekerjanya begitu.
penuh cobaan kayaknya duduk di sini pak
Ya, penuh cobaan ya Pak.
Cobaan ini.
Sebagai wakil gubernur.
Bapak, satu pertanyaan lagi, Pak.
Ini banyak sekali desain yang dirubah di masa kepemimpinan Anies Sandi.
Dari depan tadinya gorden yang dibuka itu sekarang ditutup.
Lalu naik ke lantai 2 itu Bapak sekarang kan dijaga juga ya Pak. Iya.
Aparat security lah kalau bisa.
Bapak yakin itu efektif untuk ke depan?
Buktinya dengan ada gorden, kita sekarang bisa buat function di dalam ruangan itu.
Kemarin teman-teman Pemred kita kumpul di situ.
Itu jadi ruangan yang sangat indah.
Sebelum ini nggak pernah difungsikan.
Dengan adanya gorden tersebut sekarang sangat bisa digunakan untuk jamuan-jamuan makan malam.
Untuk reception, dan di atas penjagaan itu sih enggak sih.
Saya pikir ini hanya buat efektivitas.
Oke, ini dia ruangan Wakil Gubernur DKI Jakarta, Sandiaga Uno.
Ini bangku favorit ya Pak ya?
Bangku favorit saya beanbag.
Memang ada perubahan desain ruangan tergantung dengan gaya kepemimpinan dari seorang pemimpin.
Tapi apa pun itu.
Yang pasti seorang pemimpin tersebut mampu menyelesaikan segudang permasalahan di ibu kota.
Horas Pasya, Jakarta.